Tolong kamu bicara yang jujur.
Mama mau tahu.
Kenapa nanya itu lagi sih, mah?
Kan aku udah bilang sama mama.
Kalau mama nggak percaya.
Mama cari tahu aja sendiri. Kan Bapak, Ibu.
Bisa dilihat-lihat dulu.
Fasilitas sekolah kami.
Seluruh ruangan kelas difasilitasi dengan AC.
Kami juga ada halaman luas.
Untuk kegiatan outdoornya.
Seluruh alat bermain yang aman dan edukatif.
Kita lihat-lihat dulu aja ya.
Nanti kalau misalkan.
Anak saya tertarik.
Mungkin bisa secepatnya.
Bisa langsung daftar.
Hati-hati, hati-hati.
Seneng kamu ya?
Suka ya sayang sekolah di sini?
Mau sekolah di sini sayang?
Apa kita daftarin aja Rena sekolah di sini?
Tolong antarkan saya ke tempat pendaftaran ya.
Bu, mari ikut saya sekarang.
Ikut dulu ya.
kita daftarin aja
kita daftarin dulu ya sayang ya
Yuk kita ke tempat daftar yuk.
Jadi Pak, Bu, Rena sudah bisa mulai masuk sekolah.
Senin depan ya.
Sekolahnya itu dari hari Senin sampai hari Jumat.
Waktunya itu dari jam 8 pagi sampai jam 11.
Ini form pendaftarannya, silahkan diisi.
Ceng senang sekolah?
Sudah saya isi lengkap ya.
Senang mau sekolah?
Rena, ini seragam kamu ya.
Ini buat aku, Bu.
Bilang apa sama ibu kepala sekolah?
Ma, Papa senang Rena udah kembali.
Ada pertanyaan di pikiran Papa yang muncul.
Gini, dulu kan hak adopsinya Rena dicabut sama ibu panti.
Kenapa sekarang tiba-tiba ibu panti berubah pikiran?
Iya juga sih ya.
Tapi Al kan udah ngejelasin, Pa.
Kalau pihak panti itu lebih mengutamakan kebahagiaannya Reina.
Terus Rena memilih untuk bersama Andin dan Al.
Jadi ya mungkin karena itu.
Papa ngerasa ada yang janggal di sini, Ma.
Buat Papa, peraturan tetap peraturan.
Kecuali ada hal besar.
Yang bisa mengalahkan kepentingan peraturan itu.
Iya ya, Papa benar juga.
Jangan-jangan Rena memang Nindi.
Makanya Bu Panti akhirnya menyerahkan Rena kembali ke Andin.
Meski Andin pernah dipenjara.
Apa Elsa tahu soal ini ya?
Lebih baik nanti aku tanya langsung sama dia.
Yaudah, aku berangkat ya.
Ada yang perlu Mama tanya sama kamu, Elsa.
Dan mama minta.
Tolong kamu bicara yang jujur.
Mama mau tahu.
Aku udah bilang sama mama.
Mama nggak percaya, Mama cari tahu aja sendiri. Elsa.
Elsa? Memangnya kamu mengikuti perkembangannya Nindi sejak kamu serahkan ke panti?
Mah, aku itu udah nanya Bu Panti.
Kalau Rena itu bukan Nindi.
Kalau memang Rena bukan Nindi.
Terus sekarang Nindi ada di mana?
Oh ya, kemarin itu ada seorang ibu yang nelfon aku.
Mereka ngakunya kalau mereka yang mengadopsi anaknya Andin.
Ya, mereka bilang.
Anak itu sudah meninggal.
Tenggelam pada saat berenang.
Gue bisa pakai informasi itu buat bikin mama percaya dulu.
Ma, Nindi itu udah meninggal.
Kalau mama nggak percaya, mending mama tanya aja sama Nino.
Apa Elsa sudah jujur?
Kalau memang Rena bukan Nindi.
Terus kenapa hak asuhnya bisa kembali lagi ke Andin?
nggak ada apa apa
Mama tanya-tanya soal ini.
Apa mama udah mulai curiga?
Jangan-jangan disuruh papa.
Karena papa juga udah mulai curiga.
Gue gak mau semua ini kebongkar.
Cuma di Eminence.
Kalian udah pulang.
Iya, Oma, karena aku mau sekolah.
Oh iya ya, mau sekolah kamu.
Iya, Rena mau sekolah.
Aku ke kamar sebentar.
Kayak buru-buru sih Al.
Terus gimana? Udah dapat sekolahannya?
Udah dapat kok sekolahnya, udah kita urus juga.
Semoga bisa cepatnya lah.
Berarti kamu udah gak sabar mau sekolah ya, cuma sayang ya.
Belanja keperluan sekolahnya Reina.
Oh iya, aktenya Nindi belum ketemu.
Aku cari lagi deh.
Ma, aku ke kamar dulu ya.
Boleh, Rena sama Oma aja ya.
Oke. Bentar ya sayang ya.
Penasaran soal anak kandung.
Anak itu meninggal karena.
Gawat nih. Sepertinya aku harus periksa lagi dari dalam koper.
Masa iya sih keselip?
Masa tadi aku nggak teliti nyarinya?
Kata di kamar.